Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memperpanjang kebijakan ganjil genap hingga pelaksanaan Asian Para Games 13 Oktober 2018 dengan melakukan modifikasi.
Hal ini dilakukan karena penerapan aturan ganjil genap selama Asian Games 2018 dinilai berhasil.
Kebijakan ganjil genap yang diberlakukan mulai pukul 06.00 hingga 21.00 waktu Indonesia Barat setiap hari selama pelaksanaan Asian Games dinilai sebagian kalangan dapat mengatasi kemacetan di ibu kota.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan jika kebijakan ganjil genap selama 15 jam setiap hari itu diperpanjang,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta harus membuat peraturan baru dan mengkajinya secara serius.
Sebab ada sekitar 10.000 kendaraan bermotor yang berlalu lalang setiap hari pada jam sibuk.
Sekarang ini jangka pendek ada bukti jangka pendek bahwa kecepatan kendaraan bermotor meningkat, masa tempuh menurun, jangka pendek. Kita cek di banyak negara, bagaimana jangka panjang.
Kita cek nih jangka panjang. Karena jangka panjang akan terjadi potensi perubahan perilaku.
Perubahan perilaku yang terjadi akibat penerapan kebijakan ini bersifat positif dan negatif.
Diketahui bahkan ada yang rela membeli mobil baru agar mempunyai dua mobil berplat nomor ganjil dan genap.
Hal ini menurut pengamat transportasi Lisman Manurung menjadi tidak efektif.
Karena semakin banyak kendaraan,
Akan berdampak semakin tingginya emisi gas karbon di udara.
Ganjil genap akan efektif ketika jumlah tidak bertambah ya toh.
Tetapi setiap pada hari genap saya tidak mendapat kendaraan, saya tersedia angkutan publik.
Artinya yang terjadi sekarang kan kalau saya hanya punya satu mobil.
Ketika misalnya saya harus berkendara pada hari yang tertentu, terpaksa kan saya kelabakan.
Nah, ini tanda kutip kelabakan ini yang harus.
Segera direspons dengan mengadakan Transjakarta yang lebih baik. Ya toh.
Dan berbagai kemudahan-kemudahan bagi para pengelola kendaraan ya, organisasi atau perusahaan-perusahaan yang mengelola bis massal.
Bahkan kalau perlu ya melibatkan perusahaan-perusahaan non pemerintah itu.
Ya, banyak perusahaan-perusahaan lain yang bisa saya kira ambil bagian kalau diminta ya.
Jadi betul-betul kita berusaha untuk menekan.
Penggunaan kendaraan pribadi.
Lisman Manurung menambahkan pemberlakuan aturan ganjil genap selama 15 jam setiap hari ini.
Seharusnya dibarengi penyediaan fasilitas angkutan publik yang lebih banyak dan nyaman.
Bila hal ini dapat dijaga dengan konsisten, masyarakat dapat meninggalkan kendaraan pribadi sehingga polusi udara berkurang.
Pelaksanaan sistem ganjil genap yang diterapkan selama pelaksanaan Asian Games 2018.
Dinilai berhasil oleh pihak terkait.
Kemarin Direktorat Polda Metro Jaya bersama dengan Pemprov DKI Jakarta, Gubernur DKI dan juga Dinas Perhubungan.
Telah melakukan pertemuan dalam sebuah focus group discussion.
Di mana di situ dinilai bahwa pelaksanaan sistem ganjil genap berhasil berdasarkan tiga indikator.
Yang pertama, meningkatnya kecepatan kendaraan dari 20 sampai 30 km per jam.
Kemudian juga menurunnya angka kecelakaan lalu lintas, perilaku masyarakat menggunakan kendaraan pribadi ke moda transportasi umum.
Keberhasilan inilah yang dianggap.
Sebagai tolak ukur keberhasilan oleh Pemprov DKI Jakarta sehingga pelaksanaan ganjil genap akan diperpanjang.
Hingga pelaksanaan Asian Para Games pada 13 Oktober 2018 mendatang.
Arman Helmi, Jakarta.